Dompet aku kok bisa ketinggalan sih di rumah?
Iya, di atas meja.
Aduh, masa aku harus balik lagi sih?
Alhamdulillah masih ada uang untuk naik ojek.
Boleh saya lihat, dokter?
Kamu lagi tanya soal foto apa sama Aida?
Oh, enggak kok, Pa.
enggak ada foto apa pak
Ini bukan foto apa-apa kok.
Papa mau lihat fotonya.
Emangnya itu foto apa, Om?
Ini bukan foto apa-apa, Aida.
Kamu juga nggak kenal sama orang yang ada dalam foto ini.
Seharusnya kamu nggak tanya Aida soal foto itu.
Ini kan foto pribadi Papa.
Jangan marah ya, Pak.
Aku nggak sengaja nemuin foto ini.
Aku kenal siapa perempuan yang ada di foto ini, Pak.
Dan Aida juga kenal sama perempuan ini, Pak.
Ini Ibu Nena kan, Pak?
Aku baru tahu kalau selama ini mantan istri Papa itu Ibu Nena.
Aku cuma ingin tanya sama Aida.
Siapa tahu Aida bisa kasih informasi tentang anak papa yang ada dalam foto ini.
Jadi Papa jangan marah.
papa gak marah panji
Aku
papa cuma gak suka lihat foto ini
Bukan soal itu. Papa cuma

Mantan istri Papa adalah Nena.
Asisten Ibu Laras pemilik rumah sakit itu.
Papa cuma nggak mau Aida terlibat soal masalah ini.
Terus terang, Ji.
Masalah ini udah menyakitkan buat Papa.

Mau menunda pernikahan kamu dengan Indira.
Kamu kan sudah janji sendiri mau segera menikahi Indira.
Pokoknya Oma nggak mau tahu.
Kamu harus segera menikahi Indira.
kau sudah segera menikahi indira
Oma tidak mau dengar. Apa.
Eh, loh.
butleryah strategy nepis dom yak
Dompet aku kok bisa ketinggalan sih di rumah?
Iya, di atas meja.
Aduh, masa aku harus balik lagi sih?
Alhamdulillah masih ada uang untuk naik ojek.
Bang, ke jalan depan ya.
Ya, Aida keburu pergi.
Kayaknya dia nggak sadar kalau dompetnya ketinggalan.
Kasihan Aida kalau ada perlu apa-apa.
Ke mana ya dia kira-kira?
Atau mungkin Aida pergi ke rumah.
Lebih baik aku anterin aja dompet ini ke sana.
Ada yang ingin kamu sampaikan sama Tante?
Za, apa kamu sudah membongkar makamnya Nafa?
Riza udah melakukan itu tadi pagi.
Dan maaf ya saya baru bisa datang ke sini sekarang.
Siapa yang ada di dalam makam itu, Za?
Indira apa Nafa?
Ternyata benar Tante, di situ adalah makamnya Nafa.
Riza tahu kok siapa pun yang dimakamkan di sana tetap akan membuat tante sedih.
Karena Indira ataupun Nafa itu keduanya adalah anak kandung tante.
Tapi tetap aja Tante Riza merasa ada sesuatu yang nggak benar di sini.
Dan sebenarnya Riza sendiri pun juga nggak tahu siapa yang Riza harapkan ada di makam itu.

tante riza aku ingin tahu
Hasil golongan darah Bapak.
Golongan darah Bapak A.
Golongan darah aku O.
Ini golongan darah siapa?
Yang B?

Jadi golongan darah aku.
Berbeda dengan ibu dan bapak.
Aksan! Apa-apaan?
Kenapa golongan darah aku berbeda dengan ibu dan bapak?
Aku bukan anak kandung ibu dan bapak ya.
Aksan, jangan ngawur kamu.
Ibu jawab aku yang jujur.
Ibu nggak perlu bohong.
Mungkin Tante Nia kamu itu emang benar.
Ibu juga nggak tahu kamu anak siapa.
Bu, aku ini anak siapa, Bu?
Jadi apa betul?
Aku ini bukan anak kandung ibu.
Jadi apa benar kecurigaan aku?
Kalau aku ini anak kandungnya Ibu Lila, orang tuanya Aida.
Kamu tuh ngomong apa sih?

Tuh oh.

Bohong.